Kongres Luar Biasa Federasi Sepak Bola Indonesia atau PSSI digelar hari ini.
KLB hari ini beragendakan pemilihan pengurus federasi untuk periode 2022.
Kongres ini akan jadi ajang perebutan suara 4 calon ketua umum PSSI yang baru dari 87 pemilih terdaftar.
Calon tersebut adalah Erick Thohir, Lanyala Mataliti, Arif Putra Wicaksono, dan Doni Setiabudi.
Erick Thohir dan Lanyala diyakini akan jadi calon terkuat dalam pemilihan kali ini.
Selain ketua umum, pemilihan wakil ketua umum juga diramaikan sejumlah nama besar.
Ada 16 orang maju jadi calon waketum, di antaranya Menpora Zainuddin Amali,
Mantan Sekjen PSSI Ratu Tisha, dan pemilik Persiba Balikpapan Gede Widiade.
Ditemui jelang KLB, Ketum PSSI saat ini Muhammad Iriawan optimistis.
Siapa pun penggantinya bisa membawa.
Sepak bola nasional lebih baik.
Ia juga memastikan kongres akan terlaksana dengan tertib dan terkendali.
Tentunya ini hari yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat sepak bola Indonesia.
Di mana kita semua dan saya ketua umum sekarang masih.
Akan mengawal ini, kongres ini untuk bisa terlaksana dengan aman, nyaman, tertib, terkendali.
Dan menghasilkan ketua umum yang betul-betul amanah.
Terutama totalitas terhadap sepak bola nasional.
Ya, saya semua calon tentu baik. Ya.
Semua calon punya visi misi yang diunggulkan.
Yang jelas saya kembalikan kepada pemilik suara.
Silahkan pemilik suara bisa melihat siapa yang kira-kira pantas untuk menjadi ketua umum.
Itu yang terbaik di antara kelima calon tersebut.
Saya mendukung semuanya.
Dan saya yakin kelima-limanya juga mempunyai visi misi untuk membangun sepak bola Indonesia.